Jangan harap kau mendapatkan darah suci itu.
Untuk lepas dari kutukan.
Kau harus menjadi istriku.
Serahkan botol itu padaku.
Darah suci itu milikku.
kau harus menjadi istriku
Aku
Aku
Jangan harap kau mendapatkan darah suci itu.
Untuk lepas dari kutukan.
Kau harus menjadi istriku.
Serahkan botol itu padaku. Darah suci itu milikku.
Aku tidak akan pernah menyerahkannya padamu. Syekh Guru, kita tidak boleh membiarkan darah suci itu diambil orang lain, Syekh Guru.
Jika botol darah suci itu jatuh kepada orang yang salah, maka akan timbul kekacauan di muka bumi.
Masya Allah. Mereka sangat melukai diri mereka sendiri.
Demi memperebutkan darah suci.
Mereka saling berkhianat.
Habu habu bating bating.
Kumaha si Iro kabarna?
Sudah beberapa hari tidak ada kabar.
Tega kamu, Iroh, meninggalkan.
Sama bambu, bambu diam wae.
Sama lampu colen juga diem.
Aduh, saya pengen jemput ke istana.
Tapi saya teh sebagai laki-laki.
Harus waninya jemput Iro ke sana.
Saya akan buktikan.
Cinta mengalahkan rasa ketakutan.
Sok atuh kalau gitu.
Heuy. Iroh dengekeun.
Saya mau datang ke istana Pajajaran.
Ieu teh Gusti Ratu Subang.
Punten, punten, Gusti Ratu.
Abe, bating, bating.
Kita tuh harus bagaimana dengan Gusti Ratu?
Atuh ih, tadi nggak tanya wae.
Mending ge ayeuna akang teh ka kebon.
Nyari daun buat obat si Gusti Ratu.
Aduh, kalau gitu.
Iya, biar cepet sembuh.
Iya, oh, sok.
Bagus, Lawung Seta.
Kau memang pengikutku yang paling setia.
Yang paling bisa diandalkan.
Dengan darah suci itu.
Aku bisa membawa kerajaan Burangrang.
Sekarang cepat serahkan botol itu.
Aku juga menginginkan darah suci.
Agar aku bisa menjadi pendekar.
Yang tidak terkalahkan di dunia ini.
Dengan darah suci ini.
Maka seluruh pendekar di dunia ini.
Akan tunduk di bawah kekuasaanku.
Jangan harap kau bisa mendapatkan darah suci itu dengan mudah, Lawung Seta.
Ilmumu masih jauh di bawah.
Jangan banyak bicaranya.
Sudah jadi milik. Lepaskan aku. Kalian.
Dengan mengeroyokku seperti itu? Nyawamu sudah di
Masih bisa banyak bicara.
Ayo, kita serang dia bersama-sama.
Santang.
Aku
Aku

Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku
Dari tadi.
Pengkhianat sepertimu memang pantas.